Mantan Gubernur Bank Indonesia Budiono mengatakan ia menyerahkan penanganan kasus Bank Century kepada penegak hukum.
Dikutip dari detik.com, pernyataan ini disampaikan saat ia ditanya tanggapannya mengenai perkembangan kasus Bank Century.
Dalam orasi ilmiah di Universitas Indonesia Depok Jumat siang, Budiono lebih banyak bicara mengenai upaya mencegah krisis ekonomi global masuk ke Indonesia.
Ia mengatakan ia punya andil dalam menyelamatkan perekonomian Indonesia dari ancaman krisis global tahun 2008.
Dugaan keterlibatan Budiono dalam kasus Bank Century muncul setelah namanya masuk putusan permohonan pra-peradilan yang diajukan anggota Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI, Boyamin Saiman.
Komisi Pemberantasan Korupsi hingga kini masih mempelajari putusan itu.
Sebelumnya, Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI, Boyamin Saiman mendatangi gedung KPK kemarin.
Kedatangannya untuk menekan KPK agar menindaklanjuti.
Putusan pra-peradilan Pengadilan PN Jakarta Selatan tentang keterlibatan Budiono dalam kasus Century.
Boyamin hadir di gedung KPK Jakarta Kamis siang didampingi oleh anak dan istri terpidana kasus Century sebelumnya, yakni mantan Deputi Bank Indonesia Budi Mulya.
Menurut Koordinator Maki ini, sudah semestinya KPK langsung menetapkan mantan Wakil Presiden Budiono sebagai tersangka.
Selain putusan pra-peradilan, kelengkapan bukti dan alat bukti yang telah dimiliki menjadi landasan yang
Harus ditaati oleh KPK.
Tenggat waktu maksimal 3 bulan lah. Ya, kalau 3 bulan belum, ya nanti mungkin saya mengambil opsi untuk gugat pra-peradilan lagi dengan ganti rugi.
Kalau ditanyakan sekarang alat bukti masih mencari lagi, itu pertanyaan bodoh.
Alat bukti sudah ada, peristiwanya sudah ada, yaitu.
Penyelamatan Bank Century.
Alat buktinya apa? Saksi-saksi, audit BPK, ditambah plus putusan Budi Mulya.
Sudah ada, kalau sekarang masih mempelajari lagi, itu namanya pertanyaan bodoh.
Dan terus terang aja kok saya kaget KPK kok sekarang jawabannya seperti itu ya.
Itu jawaban bodoh.
Saya mengunjungi bapak saya di Sukamiskin.
Tiba-tiba saja bapak saya dipanggil ke kantor Kalapas.
Ketika balik muka bapak saya kenceng, kenapa bapak? Ada Budiono di sini katanya.
Jelas saya kaget karena belum pernah semenjak bapak saya jadi tersangka ada kabar berita.
Apa pun dari beliau.
Akhirnya saat itu saya menemui Pak Boediono bersama dengan bapak saya.
Beliau datang seorang diri, ajudannya menunggu di luar.
Kita berbicara hanya bertiga saja.
Di saat itulah bapak saya mengeluarkan unek-uneknya, tapi lebih dalam arti kamu nih sebagai seorang pemimpin.
Saya begitu menghargai kamu.
Kenapa kamu tidak mengatakan apa yang kamu ketahui mengenai Bank Century?
Itu yang Bapak saya katakan kepada Pak Boediono.
Dan jujur aja pada saat pertemuan itu saya nggak paham tujuannya untuk apa.
Pak Budi yang lebih banyak diam.
Hanya meminta maaf saja, tapi tidak menawarkan solusi apa-apa.
Saat itu beliau mengatakan, oke, bagaimana kalau kita menggiring opini media untuk mengatakan bahwa ini adalah kebijakan yang tidak dapat dipidanakan.
Saya bilang, "Pak, udah telat."
Sekarang bapak saya sudah di sini.